Beralih ke informasi lain, para ulama dan aktivis Islam bersiap untuk menyambut kepulangan Rizieq Shihab di Masjid Baitul Amal, Cengkareng, Jakarta Barat.
Panitia Penjemputan Imam Besar atau PPIB 212 menyiapkan tablik akbar pada Selasa malam.
Rizik Syihab ramai dikabarkan akan pulang ke Indonesia pada Rabu esok.
PPIB 212 menyiapkan agenda acara penyambutan Rizik sejak di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan selanjutnya akan melakukan tablik akbar bersama sejumlah ulama.
Sebelumnya sempat muncul kabar Rizik tidak jadi pulang ke Indonesia.
Namun isu tersebut dibantah dan hingga konferensi pers digelar pihak PPIB masih belum mendapat informasi dari Rizieq.
Memutuskan mulai nanti malam kita akan fokuskan kegiatan penyambutan HRS itu dalam bentuk tabligh akbar dan istighosah.
Mulai nanti malam di Masjid Baitul Amal, Jalan Menceng.
Mulai ba'da maghrib sampai dengan beliau pulang.
Video yang kami terima adalah video dari Mekah, persiapan beliau pulang ke Indonesia.
Itu yang terbaru kami pulang.
Kepolisian Daerah Metro Jaya menyatakan kepulangan Rizieq Shihab pada Rabu 21 Februari belum tentu benar.
Pihak kepolisian juga menghimbau masyarakat.
Agar tidak mengerahkan massa ke Bandara Soekarno-Hatta terkait dengan rencana kepulangan pemimpin FPI tersebut.
Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan
Tidak dapat memastikan Rizik akan kembali ke tanah air pada 21 Februari.
Ia mengungkapkan pihaknya juga belum menerima informasi resmi dari intelijen mengenai kepulangan pemimpin FPI itu.
Sebelumnya kuasa hukum Rizieq Kapitera Ampera juga mengatakan
Rizieq tidak jadi pulang pada 21 Februari.
Kendati demikian, jika ada informasi yang bersangkutan pulang,
Polri akan menyiapkan pasukan untuk pengamanan mengingat adanya pengerahan massa ke Bandara Soekarno-Hatta.
Pihak kepolisian juga menyebut tidak mau berandai-andai.
Apakah akan langsung melakukan penangkapan atau tidak, karena kabar kepulangan Rizieq masih belum jelas.
Kedatangan Habib Rizieq itu dibantah ya. Ada beberapa yang dari pengacaranya sudah membantah juga ya, bahwa
Tidak terjadi, tidak akan pulang untuk tanggal 21.
Itu di situ ya.
Dan apabila misalnya pulang ya kita tetap mempersiapkan pola pengamanan kita.
Tetapi dari informasi yang kita dapatkan untuk tanggal 21 tidak akan datang ke Indonesia.
Dan untuk mengetahui situasi terkini mengenai kegiatan penyambutan Rizieq Shihab,
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Adia Fitriana.
Selamat malam, Adea.
Bagaimana saat ini situasi di sana? Apakah kegiatan tablik akbar sudah dimulai?
Amal, Cengkareng, Jakarta Barat.
Ya, Ratu Nabila, saya kurang jelas mendengar suara Anda.
Namun saat ini saya sedang berada di Masjid Jami Baitul Amal Cengkareng, Jakarta Barat.
Dan seperti yang bisa dilihat di belakang saya,
Memang sejumlah masa sudah memenuhi.
Di dalam Masjid Jami Baitul Amal Cengkareng, Jakarta Barat ini.
Dan juga tadi yang menurut pantauan kami.
Di luar atau di pelataran masjid juga sudah ramai.
Masa yang hari ini akan mengikuti tablik akbar.
Yang akan diadakan untuk menyambut pemimpin Front Pembela Islam Rizik Syihab.
Yang rencananya akan datang pada besok pagi pukul 9 pagi.
Dan memang sebenarnya tadi menurut informasi yang saya dapatkan.
Masa mulai datang ke masjid ini sekitar pukul 7 malam.
Dan memang seperti yang sudah saya
Informasi yang sudah saya dapatkan dari tadi siang.
Memang dari kepolisian memang masih belum dapat memastikan.
Apakah memang Rizik Syihab akan datang pada besok hari atau tidak.
Dan sebenarnya untuk memastikan hal tersebut,
Saya sudah bersama dengan Ketua Persaudaraan Muslim Alumni Aksi 212.
Yakni Bapak Slamet Ma'arif.
Ya, selamat malam Bapak Slamet Ma'arif.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, mengenai rencana
Kedatangan Habib Rizik besok pagi.
Sebenarnya sudah ada kepastian atau seperti apa, Pak?
Ya, jadi sampai saat ini ada kepastian bahwa beliau belum memutuskan membatalkan pemulangan ke Indonesia.
Jadi yang pasti beliau belum membatalkan rencana pulang ke Indonesia.
Karena beliau belum ada kepastian untuk membatalkan kepulangan ke Indonesia.
Maka kami bersiap untuk menyambut kehadiran beliau.
Kalau beliau besok mendarat.
Sekitar jam 9.
Maka sudah tim yang kami bentuk untuk menyambut beliau di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan beliau akan langsung ke tempat ini, ke masjid ini untuk menyapa umat.
Dan kemudian akan mengikuti agenda berikutnya.
Akan langsung ke markas Megamendung.
Tapi kalau ternyata di last minute nanti.
Beliau memutuskan tidak jadi pulang ke Indonesia.
Beliau akan kirimkan suara dari kota suci Mekah.
Untuk menyambut umat yang ada di Indonesia.
Tapi sampai saat ini kami masih yakin beliau dalam persiapan untuk pulang ke Indonesia.
Berdasarkan hitungan kami.
Kalau jam 19.25 waktu sana, sekitar jam 23.25 waktu Indonesia.
Jadi masih ada waktu sekitar 1,5 jam.
Untuk menanti kabar terakhir dari Kota Suci Mekah.
Ya Pak, sebenarnya kan ini masih kepastiannya masih belum didapatkan.
Namun sejumlah masa sudah mengarah.
Menurut keterangan Bapak tadi dari daerah mulai mengarah ke sini.
Sebenarnya nanti akan ada acara.
Apa aja dari malam ini mulai besok pagi.
Mulai dari malam ini hingga besok pagi.
Ya, dari malam hari ini kita titik kumpulnya disepakati di masjid ini.
Nah, kemudian kita akan tablik akbar.
Kemudian istighosah, zikir.
Sampai dengan subuh nanti.
Sehingga kawan-kawan yang dari luar daerah pun.
Akan kami sarankan merapat ke tempat ini.
Sampai dengan besok pagi.
Sambil menunggu kedatangan beliau.
Kalau beliau datang, ya beliau akan diusahakan ke tempat ini.
Tapi sekali lagi kalau ternyata.
Besok beliau mendarat.
Kemudian pihak kepolisian tidak mengizinkan beliau datang ke masjid ini.
Maka saya akan ajak umat yang ada di masjid ini.
Untuk ke bandara menyambut bersama-sama imam besar.
Untuk besok ini sudah persiapan logistik dan penginapan itu seperti apa, Pak?
Sudah, logistik sudah kita persiapkan.
Kawan-kawan sudah menyiapkan logistik.
Sampai dengan kebutuhan sore besok.
Dapur umum sudah kita bentuk di 3 tempat.
Untuk bisa melayani umat yang hadir di sini.
Dan insya Allah sudah kita persiapkan.
Termasuk tempat-tempat menginap.
Andaikan ada pengunduran waktu.
Di berbagai titik di sekitar Cengkareng sudah kita siapkan.
Ya, memang Ratu, meski belum mendapat kepastian.
Namun masa yang menyambut Habib Rizik Syihab.
Atau Rizik Syihab ini ke Jakarta.
Memang cukup antusias dan mereka yakin.
Rizik Syihab akan kembali pada besok Rabu.
Dan memang tadi menurut pantauan kami.
Dari keamanan sendiri.
Memang masih dari sejumlah masa.
Yang menggunakan baju putih-putih.
Dan bernamakan LPI.
Namun untuk kepolisian sendiri.
Kami hanya melihat beberapa personel kepolisian.
Baik, Adea Fitriana.
Terima kasih atas laporan Anda.